Tahun menjadi wakil Soekarwo tidak menjamin rekomendasi Partai Demokrat turun kepada Saifullah Yusuf.
Ya, kebersamaan keduanya pun terancam berakhir.
Meski demikian, Gus Ipul tetap optimis tanpa dukungan Demokrat.
Ia akan memenangkan pemilihan Gubernur Jawa Timur 2019.
Tahun menjadi wakil kader Partai Demokrat, Soekarwo tak serta-merta membuat Gus Ipul.
Tetap mesra dengan partai pimpinan SBY tersebut.
Berakhirnya kebersamaan ini ditandai dengan turunnya rekomendasi Partai Demokrat ke kubu Khofifah Indar Parawansa.
Bahkan, saat ini Partai Demokrat sedang menyiapkan wakil gubernur yang akan dipasangkan dengan Khofifah.
Meski demikian, Gus Ipul tidak mempermasalahkannya dan tetap optimis menang.
Terlebih, ia telah diusung oleh PDI Perjuangan dan PKB.
Dan dipasangkan dengan Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas yang memiliki prestasi.
Jadi saya tidak ada masalah, saya juga sudah daftar ke Demokrat.
Mengikuti semua syarat-syarat yang ada, tetapi proses itu tidak tuntas.
Di PDIP saya juga daftar tapi mengikuti proses sampai tuntas.
Di Demokrat prosesnya tidak diteruskan, di Golkar juga sampai sekarang mandek gitu.
Ya sudah, nggak ada masalah buat saya, politik biasa aja seperti itu.
Kita serahkan ada kepada masyarakat untuk menilai.
Sementara Partai Demokrat diam-diam telah mempersiapkan calon pendamping Kofifah.
Meski rekomendasi partai sebelum keluar.
Namun pembahasan pencalonan Kofifah sebagai calon gubernur kini dalam tahap pematangan.
Dua kali rapat majelis tinggi di Jakarta.
Memang Bu Khofifah itu sedang dimatangkan.
Jadi untuk Bacagub Bu Khofifah sedang dimatangkan.
Namun masih ada hal-hal lain yang masih harus disinkronkan.
Saat ini ada beberapa nama yang sudah diajukan ke tim 17.
Yang dinilai pantas menjadi pendamping Kofifah.
Di antaranya Emil Dardak, Bupati Trenggalek.
Oni Harsono, Wabub Ngawi, serta Nuryatno, tokoh dari luar kader Demokrat.
Meski begitu, pihaknya tetap akan menyerahkan keputusan tersebut kepada tim 17 dan Kofifa.
Karena Demokrat belum mengeluarkan surat rekomendasi.